Semuanya WTP dan kepatuhan terhadap akuntabilitas. Ya, dan kita akan mengikuti konferensi pers yang diselenggarakan oleh Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan status tersangka Menpora Imam Nahrawi.
Tadi pagi Pak Imam Nahrawi sudah bertemu dengan saya.
Dan saya menghormati.
Apa yang sudah diputuskan oleh KPK.
Bahwa Pak Imam Nahrawi sudah menjadi tersangka.
Karena urusan dana hibah dengan KONI.
Akan kita segera pertimbangkan.
Apakah segera diganti dengan yang baru?
Atau memakai PLT.
Tetapi tadi juga sudah disampaikan pada saya.
Surat pengunduran diri dari.
Menpora Bapak Imam.
Pak, kalau diganti akan tetap dari partai tersebut.
Dari PKB atau dari pihak lain, Pak?
Belum, masih baru tadi pagi, baru 1 jam yang lalu.
Pak, kalau untuk satu bulan waktu tersisa ini.
Dengan penunjukan pengganti atau misalkan PLT.
Apakah cukup?
Baru 1 jam yang lalu disampaikan pada saya.
Surat pengunduran dirinya.
Jadi kita pertimbangkanlah dalam.
Saya hari ini. Pak, tapi dengan kasus
Ini bagaimana Pak? Ini kan dikarenakan dana hibah yang ada di Kemenpora begitu Pak. Evaluasinya mungkin Pak.
Karena semuanya akan diperiksa oleh.
Kepatuhannya pada perundang-undangan oleh BPK.
Kalau ada penyelewengan misalnya.
Itu urusannya bisa dengan aparat penegak hukum.
Pak, ke depan Kemenpora akan tetap masuk nomenklatur.

terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Pak.
Kemenpora.
Ya, Lady, itu tadi konferensi pers.
Dari Presiden Jokowi menanggapi.
Status tersangka dari Menpora Imam Nahrawi.
Dan ternyata beliau sudah menerima.
Surat pengunduran diri Menpora Imam Nahrawi.
Dan tadi juga Presiden Jokowi menghormati.
Begitu keputusan yang diambil oleh.
Menpora Imam Nahrawi, bagaimana ia mengajukan.
Surat pengunduran diri dan ia juga mengimbau.
Begitu untuk seluruh jajarannya.
Untuk tetap berhati-hati ya dalam menggunakan APBN.
Karena setiap pergerakan ataupun adanya.
Penyelewengan dana itu pasti akan diperiksa.
Oleh BPK, Badan Pemeriksa Keuangan.
Iya, betul sekali.
Dan kita tinggalkan informasi yang tadi.